Dua anggota TNI dilaporkan tersambar petir di depan Mabes TNI Cilangkap, Jakarta Timur, Rabu sore.
Satu korban dikonfirmasi meninggal dunia.
Dari video amatir yang direkam warga di lokasi kejadian,
Terlihat anggota TNI yang tergeletak di pinggir trotoar usai tersambar petir.
Korban kemudian dibawa oleh rekan sesama anggota TNI dari lokasi kejadian menuju rumah sakit.
Korban diketahui berjumlah dua orang, satu orang bernama Prada Ardiansyah meninggal dunia.
Kepala Pusat Penerangan Kapuspen TNI Mayjen Nugraha Gumilar membenarkan.
Dua prajurit TNI tersambar petir di depan Delta 1 pintu markas besar TNI AL.
Kompleks Markas Besar TNI Cilangkap, Jakarta Timur, Rabu sekitar jam 3.30 sore.
Dua prajurit itu adalah Prada Ardiansyah dan Kelasi 1 Perbekalan Dani Sidik.
Ardiansyah merupakan prajurit TNI AD.
Kedua prajurit itu tersambar petir saat melintas.
Menurut Gumilar, sesaat setelah tersambar petir,
Ardiansyah dan Dhani sempat ditangani UGD Satuan Kesehatan TNI.
Sebelum dibawa ke Rumah Sakit Moh Ridwan Maureksa, Jakarta Timur.
Namun nyawa Ardiansyah tidak tertolong.
Sementara satu korban lain, Kelasi 1 Perbekalan Dani.
Masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Ridwan Maureksa, Jakarta Timur.